Bencana pergerakan tanah melanda Desa Indragiri, Kecamatan Panawangan, Ciamis, Jawa Barat.
Sejak Senin kemarin, 22 rumah warga mengalami kerusakan hingga Selasa siang.
Selain dinding terbelah, lantai rumah juga hancur akibat pergerakan tanah.
Diameter retakan dinding dan lantai rumah mencapai 10 hingga 50 cm.
Bahkan, akibat pergerakan ekstrim, lantai rumah warga hancur menyisakan puing keramik.
Beberapa lantai terlihat muncul ke permukaan.
Meski tidak menyebabkan korban jiwa, namun puluhan warga terpaksa mengungsi ke rumah kerabat.
Mereka terpaksa meninggalkan rumah karena khawatir ambruk.
Apalagi retakan tanah terus terjadi meski intensitasnya kecil.
Bencana pergerakan tanah sudah terjadi 4 kali sejak beberapa tahun lalu.
Selain guyuran hujan, lokasi permukiman di lereng perbukitan menjadi penyebab bencana tanah retak terulang.
Terus apa gimana? Iya, terus-terusan hujan ya. Sampai saat ini masih ada pergerakan tanah?
Masih sampai sekarang. Masih bergerak ya?
Warga jadi khawatir ya, Pak?
Ada berapa KK di sini, Pak?